Memperingati 2 tahun penggusuran Kampung Akuarium, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan memastikan tetap membangun dan menata kembali kawasan tersebut.
Selain itu, Anies menegaskan tidak akan melakukan penggusuran seperti yang terjadi pada pemerintahan sebelumnya.
Dalam pidato sambutannya, Anies mengatakan 24 warga meninggal lantaran tidak memiliki hunian di kawasan itu.
Hal ini menjadi alasan utama pemerintah Provinsi DKI Jakarta tetap menata kawasan tersebut.
Sementara itu, rencananya Pemprov DKI akan menata kawasan ini dimulai dari pembangunan shelter hingga penataan kawasan sesuai dengan kesepakatan warga dan Pemprov DKI.
Anies juga menambahkan Pemprov DKI telah mengalokasikan dana untuk pembangunan kawasan tersebut.
Sebelumnya, Pemprov DKI telah menggunakan uang dari Pos Dinas Perumahan dan Pemukiman Rakyat sebesar Rp21 miliar.
Pertama, shelter. Yang kedua adalah perencanaan bersama.
Pekerjaan bersama itu adalah antara warga dan pemerintah, sekaligus juga para pegiat yang membantu di sini.
Itu yang nanti kita akan laksanakan.

Betul. Nanti akan dibangun lagi di sini kampung, sehingga kampung akuariumnya kembali bisa seperti semula dalam artian tempat berkumpulnya warga, berkegiatan ekonomi, kegiatan sosial.
Bentuknya, rancangannya, nah itu kita buat sama-sama.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Teddy Zuhari di Kampung Akuarium, Jakarta Utara.
Teddy, bisa Anda gambarkan bagaimana kondisi terkini di sana, terutama warga dan masyarakat sekitar yang tinggal di shelter sementara dan bedeng?
Selamat sore, Fani.
Betul, saat ini saya berada di Kampung Akuarium, Kecamatan Penjaringan, Jakarta Utara.
Kalau saya melihat suasana sekarang, Fani, yang paling bisa
Menandakan bahwa di sini pernah terjadi penggusuran adalah masih banyaknya puing-puing sisa-sisa bangunan hasil gusuran yang masih terlihat berserakan di area pemukiman ini.
Dan dari informasi warga senior yang sempat saya kumpulkan datanya tadi.
Bahwa dulunya sebelum penggusuran di sini ada sekitar 479 kepala keluarga yang tinggal di tempat ini.
Dan ada sekitar 231 bangunan permanen yang berdiri.
Di lahan ini.
Dan tahun 2016 pemerintahan era Basuki Cahayapurnama kemudian melakukan penggusuran.
Sebagian warga di sini, Fani, ada yang kemudian direlokasi ke beberapa tempat, misalnya ke Rusun Marunda, kemudian beberapa juga tempat lain.
Tapi ada juga warga yang bertahan di sini, itu yang disebutkan tadi, ada warga yang tinggal di dalam bedeng.
Membangun bedeng di lahan-lahan yang tersisa-sisa dari reruntuhan penggusuran ini.
Kemudian mereka cukup lama bertahan sekitar 2 tahunan hingga saat ini.
Dan kemudian mengajukan proposal kepada pemerintah Provinsi DKI Jakarta yang baru.
Dan mereka meminta dibangun sebuah tempat hunian yang lebih layak daripada tinggal di dalam tenda-tenda.
Atau dalam bedeng-bedeng yang bersifat sangat tidak layak untuk dijadikan tempat tinggal menurut warga yang ada di sini.
Dan ini adalah kalau kita lihat ini adalah shelter hunian sementara.
Yang mereka huni. Ada 3 blok shelter yang dibangun di sini di bekas gusuran rumah warga.
Terbagi dari tiga, ada blok A, blok B, dan juga blok C.
Blok A ini adalah shelter yang paling banyak bangunan dan penghuninya.
Untuk shelter ini di Blok A ada sekitar 38 dan jenisnya juga.
Kalau saya periksa tadi, coba cek satu-satu dari bangunan ini, ada yang berukuran 3 x 3.
Kemudian juga ada yang berukuran 3 x 6.
Dan ini adalah rumah warga yang berukuran 3 x 6.
Mungkin saya akan coba berbincang sedikit dengan penghuninya.
Selamat sore, assalamualaikum Ibu.
Bisa minta waktunya sebentar?
Kalau saya perbandingkan rumah ibu dengan rumah yang di sebelah ini, lebih besar ukuran rumah ibu ya.
Bagaimana bisa diceritakan sedikit soal sebelum dan sesudah adanya shelter ini?
Juga soal ukurannya yang berbeda.
Sebelumnya sih saya tinggal di Bedeng.
Nah, itu nggak layak lah ya.
Kalau dibilang nggak layak ya nggak layak, kebocoran apa.
Cuman kalau sekarang dibilang layak ya layak karena udah nggak kebocoran.
Cuman kalau masalah ukuran saya.
Kalau penglihatan saya sama sih.
Tapi kalau itu saya nggak tahu lagi, Kak.
Ibu berapa keluarga yang
Berapa anggota keluarga yang ada dalam sini?
8 orang di sini.
Dan hanya ada.
Kalau boleh mungkin kamera sedikit.
Ini ada hanya terbagi ruang tamu langsung kamar.
dapurnya nggak ada berarti
Nggak ada, saya masak di sini.
Kamar mandinya juga di luar ya?
Tadi saya lihat bahwa sistemnya komunal.
Kamar mandi juga untuk dapur umum ada di tempat lain ya.
Ada nggak yang Ibu rasa mungkin perlu disampaikan ke Pemprov DKI terkait dengan setelah Ibu menempati shelter ini?
Misalnya listrik, air.
Saya sih berharap listrik kalau bisa yang seperti semula yang dulu kita tempatin gitu.
Sekarang seperti apa?
Ini vouchernya, tokennya, satu token itu kita 6 shelter.
Jadi kalau saya pemakaiannya banyak, saya kayaknya kurang enak sama yang lain.
Atau sebaliknya ya.
Terus sebaliknya kalau yang lain pemakaiannya banyak, dia nggak enak sama saya.
Jadi kayaknya gimana sih, agak risih aja kalau token satu kita rame-rame.
Kalau air pengennya sih cepat masuk ya.
Pam ya.
Karena kita masih pakai sumur bor.
Air bersih aja kita beli sepikul itu 5.000, Kak.
Mungkin mudah-mudahan nanti ada pembenahan yang lebih.
Lebih baik lagi untuk para warga yang ada di sini.
Terima kasih waktunya.
Dan Fani, sedikit saya tambahkan juga bahwa Pemprov DKI Jakarta menyebutkan setelah membangun shelter nanti ini.
Ke depannya Pemprov DKI Jakarta juga akan membangun hunian permanen bagi warga yang ada di sini.
Nah, disebutkan juga.
Tadi memang tadi pagi ada peringatan 2 tahun warga yang tinggal di sini setelah mereka digusur.
Tadi juga saya mendapat informasi warga memberikan contoh maket hunian yang mereka inginkan.
Ketika nanti benar-benar Pemprov membangun hunian permanen bagi mereka.
Dari pihak warga menyerahkan market hunian 3 tingkat.
Yang masing-masing nanti ukuran huniannya bagi satu kepala keluarga ukurannya adalah.
X 7 meter yang di dalamnya juga sudah dengan dua kamar, kemudian dengan satu kamar mandi.
Untuk sementara seperti yang sudah saya sampaikan tadi bahwa mereka ini sistemnya di dalam rumah hanya boleh sebagai tempat tinggal.
Tidak boleh melakukan aktivitas memasak dan juga MCK-nya berada di luar karena sistem komunal dibagikan kelompok untuk MCK.
Ada di sisi tersendiri dari hunian ini.
Kemudian juga termasuk tempat untuk memasak.
Dan Pemprov DKI Jakarta juga menyebut bahwa mereka akan menata kawasan ini untuk wisata bahari, kemudian juga wisata budaya.
Karena kita tahu, Fani, tidak jauh dari tempat ini ada Museum Bahari dan juga ada beberapa tempat menarik lainnya yang dianggap bersejarah bagi warga sekitar.
Ya, Teddy, terkait rencana yang tadi juga di awal ya sempat kita saksikan bersama sudah disampaikan.
Oleh Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan bahwa beliau akan membangun atau menata kembali kawasan ini. Lalu kapan pembangunan rumah warga ini bisa diwujudkan?
Apakah kira-kira bisa dalam waktu 2 tahun mungkin selesai seperti itu?
Ini tadi sempat saya tanyakan ke warga apakah sudah ada pembicaraan dengan pihak Pemprov DKI mengenai kapan
Kira mulai akan dibangunnya rumah yang disebut akan lebih layak daripada yang ada sekarang sebagai shelter. Karena kalau kita tahu shelter sendiri adalah bersifat sementara.
Nah, ini belum, mereka sendiri mengaku belum mendapat informasi lebih jelas dari pihak-pihak terkait dalam hal ini Pemprov DKI Jakarta, kapan rencana itu akan segera direalisasikan. Namun seperti yang sudah saya sampaikan tadi bahwa Pemprov DKI Jakarta berjanji akan menata lebih baik kawasan ini.
Menjadikannya bukan hanya untuk hunian warga yang ada di sekitar tempat ini, tapi juga menjadikannya kawasan wisata, kemudian kawasan budaya, dan juga nanti ada area untuk perekonomian.
Ya, kita harapkan dapat segera terrealisasi ya agar masyarakat atau khususnya warga Kampung Akuarium bisa tinggal di tempat yang lebih layak seperti itu.
Baik, Teddy Zuhari, koresponden CNN Indonesia, terima kasih atas laporan Anda.